Ya tanya penumpang lah, tanyalah ke penumpang apa yang kurang nanti kita perbaiki.
Kayak kemarin ada pesan tiket online-nya, emailnya lambat, hilang, ya itu saya sudah diperbaiki.
Harganya sudah dihitung-hitung kan mulai hari ini 70.
Ya ini pilihan-pilihan, silahkan masyarakat mau pilih taksi, silahkan.
Mau pilih pakai bus Damri silahkan.
Nanti kalau subsidi itu saya kira mungkin pemerintah Provinsi DKI.
DKI. Integrasi yang Bapak harapkan dengan Pak
Coba ditanyakan ke sana.
Semuanya saya kira ini desain besarnya memang kita harus mengintegrasikan nantinya MRT dengan LRT, dengan busway, dengan kereta api komuter.
Nanti ke depan lagi dengan kereta api cepat.
Semuanya harus terintegrasi dan gitu desain besarnya sudah ada.
Peresmian hari ini.
Ya, jadi kalau sudah terintegrasi semuanya Jabodetabek.
Ya berarti jalan-jalan yang cegah dengan ERP, Electronic Road Pricing, sehingga orang dipaksa untuk masuk ke transportasi massal yang tersedia.
Tapi ininya harus siap dulu kan.
MRT-nya harus siap, LRT-nya harus siap, kan sudah dimulai semuanya.
Kereta bandaranya sekarang yang siap baru dari Dukuh Atas ke anu nantinya Manggarai juga akan, kalau di sana siap akan dua kali lagi.
Perjalanan yang dari sekarang 42 nantinya 80.
Memang harus seperti itu.
Headway-nya sekarang baru 30 menit, sekarang nanti bisa 5.
15 menit.
Apa?
Ya masa mau ke stasiun naik kereta api pakai jas kamu ya.
Pakai kereta, pakai gini kan enggak.
Udah kamu jawab sendiri.
pak hari ini
Pak, hari ini.

Terkait dengan Badan Siber Nasional, kalau
Kemarin kan berada di bawah Menko, Pak.
Kalau sekarang di bawah presiden.
itu alasannya kenapa
Alasannya kenapa?
Ini adalah sebuah badan yang sangat penting.
Yang ke depan saya kira diperlukan oleh negara.
Perkembangan dunia cyber yang perubahannya begitu sangat cepat sekali.
Ini ditemani oleh Cak Imin, Pak, Ketua PKB. Kalau boleh tahu ini ceritanya gimana, Pak, bisa ditemani Cak Imin?
Ya, kemarin saya telepon sama Pak.
Muhaimin, udah lama nggak ketemu. Kita
Janjian aja lah besok pagi naik kereta bareng-bareng itu.